Pemerintah merombak struktur organisasi PT Pertamina Persero melalui rapat umum pemegang saham RUPS Selasa siang.
Salah satu alasan perombakan ini sebagai respon dari kelangkaan bahan bakar minyak.
Restrukturisasi Pertamina dilakukan dari yang semula dua direktorat menjadi tiga direktorat.
Sementara Direktorat Gas dihilangkan.
Direktorat Pemasaran Pertamina dipecah menjadi dua, yakni pemasaran corporate dan pemasaran retail yang dijabat oleh Muhammad Iskandar.
Sebelumnya Iskandar menjabat Direktur Pemasaran.
Struktur Direktur Sumber Daya Manusia ditambah, yakni direktur yang menangani logistik dan supply chain dijabat Nicke Widyawati.
Sementara Yeni Andayani yang dulunya menjabat Direktur Gas dihapus dari struktur organisasi.
Sementara Direktur Utama masih dijabat Elia Masamanik.
Komisaris Utama Tanri Abeng menuturkan perombakan dilakukan berdasarkan kajian komprehensif.
Dan sebagai respon atas kelangkaan BBM dan LPG.
Yang kerap terjadi.

Saja juga memang sudah melakukan 10 tahun yang lalu. Sementara itu Kementerian BUMN menyebutkan perombakan jajaran direksi Pertamina tidak mempengaruhi investasi yang sudah dilakukan.
Investasi yang dilakukan Pertamina sampai saat ini di antaranya mengakuisisi blok-blok migas di luar negeri. Dan alhamdulillah tadi baru saja.
Seperti di Iran, Rusia, dan Aljazair.
Selain itu revitalisasi dan pengembangan kilang-kilang baru.
Menurut Deputi Bidang Pertambangan, Industri Strategis dan Media.
Kementerian BUMN Fajar Hari Sampurno.
Reorganisasi direksi Pertamina ini merupakan bagian dari rangkaian proses pembentukan holding BUMN Migas.
Antara PGN dengan Pertamina.